Kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Anda mungkin masih ingat era di mana berkirim kabar dengan kerabat.
Menggunakan surat, kemudian kita mengoleksi perangkonya.
Atau juga mengirim uang dengan wesel dan sederet layanan pos lainnya.
Yang menjadi momen yang tidak terlupakan bagi kita.
Di tengah perubahan zaman, PT Pos Indonesia mau tidak mau harus ikut berbenah.
Simak liputannya berikut ini.
Dikenal dengan nama Gedung Kantor Pos Besar Bandung,
Kantor pos ini merupakan kantor cabang utama PT Pos di Kota Bandung.
Selain yang terbesar, kantor pos ini juga sekaligus yang tertua.
Karena sudah melayani warga sejak tahun 19.
Walaupun demikian, aktivitas di dalam bangunan yang lokasinya
Hanya berjarak beberapa ratus meter saja dari alun-alun kota Bandung ini.
Tidak lagi seperti dulu.
Sudah tidak banyak lagi warga yang datang ke kantor pos untuk mengirim surat.
Masyarakat yang kini datang ke kantor Pos Bandung sebagian besar.
Justru untuk keperluan jasa transaksi keuangan dan pengiriman paket.
Transaksi layanan jasa keuangannya itu berkisar seribuan per hari.
Dan untuk layanan jasa kurirnya itu bisa 500-an per hari transaksinya.
Kalau dipresentasikan layanan jasa keuangan sekitar 60%.
Selebihnya 40% di layanan jasa kurir.
Layanan yang terpercaya, terutama untuk menjangkau daerah pelosok.
Juga kemudahan yang diberikan menjadi beberapa alasan bagi warga.
Menggunakan layanan PT Pos.
Saya sangat percaya sekali dengan PT Pos.
Saya pelanggan lama dari sejak dahulu, jadi saya tetap kembali ke PT Pos.
Pernah coba pakai pengiriman paket yang lain?
Pernah coba, tapi untuk yang sampai ke pelosok-pelosok.
Saya lebih nyaman dengan PT Pos ya.
Kalau pos persyaratannya lebih mudah sih.
Pelayanannya juga lebih cepat.
Yang utama sih.
Namun ada juga sebagian masyarakat yang tidak menggunakan jasa PT Pos.
Karena fungsinya yang sudah terganti dengan teknologi digital.
Juga karena adanya rekomendasi yang kurang baik.
Jujur ya, aku sih udah nggak pakai pelayanan pos.
Karena kan sekarang pakai email ya kan kalau mau surat-suratan.
Terus kalau mau kirim ucapan pakai WhatsApp atau pakai sosial media.
Layanan pos saya sudah nggak pakai.
Sebenarnya dari dulu juga nggak pernah pakai.
Karena dari rekomendasi teman-teman saya.
Biasanya pelayanan pos itu lebih lama.
Akibat kemajuan teknologi komunikasi.
Banyak orang menganggap PT Pos sudah ketinggalan zaman.
Padahal nyatanya jasa yang ditawarkan oleh PT Pos pun terus berkembang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Baik, sejak merugi sebesar kira-kira 600 miliar sepanjang tahun 2004 hingga 2008.
PT Pos Indonesia bertransformasi melalui Undang-Undang Nomor 38 Tahun 2009.
PT Pos Indonesia kini memiliki tiga anak usaha.
Yaitu PT Pos Logistik Indonesia, PT Pos Properti Indonesia.
Dan juga PT Bakti Wasantara Net.
perusahaan yang berdiri sejak seribu tujuh ratus empat puluh enam
Dengan bisnis pertama sebagai perantara.
Surat menyurat ini berhasil membukukan pendapatan 5,01 triliun rupiah di tahun 2018.
Berbagai tantangan juga dihadapi oleh PT Pos.
Lalu bagaimana PT Pos menyikapi tantangan yang hadir lewat persaingan?
Dan juga pergeseran tren bisnis pengiriman.
Kami akan bahas lengkapnya dalam segmen The Analyst.
Langsung saja sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.
Direktur Utama dari PT Pos Indonesia, Bapak Gilarsi, selamat pagi.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Ini kita lihat tadi bagaimana testimoni dari masyarakat terkait dengan PT Pos Indonesia.
Tapi ternyata masih ada yang setia dengan PT Pos.
Tapi juga sudah ada yang tidak menggunakan Pos Indonesia lagi.
Ini terjadi tren pergeseran bisnis dari surat menyurat.
Hingga sekarang menjadi pengiriman paket dan juga logistik juga merambah ke sektor properti.
Bagaimana bisa dijelaskan awal mula dari transformasi PT Pos Indonesia ini sendiri?
Industri pos itu hadir.
Di 192 negara di dunia ini.
Dan hanya dua negara yang betul-betul sangat berhasil dalam melakukan proses transformasinya.
Yang satu Jerman dengan Deutsche Post-nya, yang kedua adalah Jepang.
Yang lain mengikuti dua model ini.
Jerman melakukan perbaikan.
Jadi mereka ketika melihat teknologi mulai mendisrupt industri pos.
Maka tahun 2000 itu mereka betul-betul berbenah.
Dan tahun
Mereka atas bantuan Deutsche Bank itu mengakuisisi DHL.
Maka yang dibesarkan adalah industri logistik yang berada di bawah Deutsche Post.
Nah, inilah yang menjadi model transformasinya Jerman.
Model transformasi yang Jepang.
Jepang itu kedekatan pos dengan masyarakat sangat tinggi.
Mereka punya outlet dengan jumlah penduduk yang hanya seratusan juta.
Itu 24.500 outlet yang ada di Jepang.
Saat ini PT Pos Indonesia memiliki outlet atau
4.700. Oke, 4.700. Dengan bentangan yang lebih lebar.
Seperti kita tidak perlu mempertanyakan bagaimana kesetiaan atau loyalitas.
Dari konsumen PT Pos Indonesia sejak dari dulu begitu.
Tapi apa yang kemudian menyebabkan PT Pos Indonesia ini sulit untuk kembali merangkul
Para konsumen PT Pos Indonesia yang sudah menjadi.
Pelanggan setia sejak dari dulu begitu.
Maka yang selalu ditawarkan, disruptions itu adalah memperbaiki UX, user experience ini.
Baik melalui kemudahan, baik melalui cost yang lebih murah.
Baik melalui kecepatan yang lebih tinggi, baik melalui security yang lebih baik.
Nah, ketika kita berhadapan dengan disruptions.
Maka banyak hal yang harus dilewati di situ. Teknologi itu.
Termasuk di antaranya adalah budaya.
Culture yang kita miliki itu adalah culture yang kita bangun atas landscape industri.
Yang sudah puluhan tahun yang lalu.
Sehingga skill set yang dimiliki juga skill set yang lama.
Bagus untuk skill set yang lama, tetapi dalam konteks disruption.
Kita membutuhkan skill set yang baru.
Bisnis model pos itu adalah berbasis pada fixed establishment.
Sementara bisnis bisnis disruptif itu sudah tidak lagi mengandalkan investment.
Tidak lagi mengandalkan lihat.
Lihat Grab, lihat Gojek, mereka menjadi logistic company.
Tetapi mereka tidak mengandalkan fixed investment di mana pun.
Kecuali ya aplikasi itu sendiri.
Company yang kemudian mengandalkan orang-orang begitu ya.
yang kemudian bergerak untuk perusahaan
Di situ kembali pada yang saya sampaikan pertama.
Mereka bisa menawarkan UX yang jauh lebih baik.
Dengan teknologi yang relatif ada dalam genggaman tangan mereka gitu ya.
Yang kedua apa?
Partnership kolaboratif itu dibangun.
Itu yang kemudian hal hal seperti itu apakah tidak ada kemungkinan untuk diserap disruptif dari.
Tidak ada jalan lain, harus ke situ memang arahnya.
Jadi apa pun yang dilakukan pos sekarang.
Karena memang kita juga masih memiliki sisa-sisa peninggalan dengan rules, set rules yang lama.
Maka cara bertransformasi yang paling cepat adalah mendisconnect antara hal yang berhubungan dengan service obligations.
Karena kita juga melakukan.
Yang sebenarnya itu adalah tugas pemerintah.
Tapi yang di
Public service obligation ini yang kemudian memberatkan atau menjadi pemberat untuk budget dari PT Pos atau.
Kita mencoba untuk dalam proses transformasinya.
Cost kita menjalankan itu jauh lebih besar daripada bantuan yang kita terima dari pemerintah.
Kalau komersial sendiri disiapkan berdiri sendiri.
Kita masih punya ruang bernapas.
Jadi itu tadi profit dari komersial yang dipakai untuk menopang public service obligation ini.
Oke, nah kalau dari pemerintah sendiri melihat performance dari PT Pos.
Bagaimana subsidi yang diberikan dan juga anggaran untuk mengejar ketertinggalan daripada.

ada yang tidak tuntas di dalam undang undang nomor tiga puluh delapan tahun dua ribu sembilan

Tidak tuntasnya begini.
Di situ diamarkan bahwa dalam konteks liberalisasi industri pos.
Maka pos itu harus disehatkan.
Nah, harus disehatkan itu siapa yang melakukan?
Atau industrinya sendiri yang disuntik dengan sesuatu.
Di Indonesia mana?
Nah, ini kan Undang-Undang 38 itu Indonesia.
Bukan undang-undang post universal.
Tapi undang-undang Indonesia.
Jadi undang-undang Indonesia itu.
Di amar undang-undangnya sendiri itu tidak.
Tidak definitif, sebenarnya siapa yang disuruh oleh undang undang ini?
Nah, asumsinya apa sekarang?
Ya sudah, posnya lepas.
Tetapi harus bisa menyehatkan diri sendiri kan gitu.
Dengan apa yang ada, dengan semua bangunan structure heritage.
Yang sedemikian panjang dan beratnya itu.
Itu harus diselesaikan sendiri kan.
Kita harus berasumsi begitu.
Karena pemerintah tidak dalam posisi yang mengintervensi.
Bahkan saya melihat begini.
Yang nama disruptions.
Itu tidak hanya persoalan teknologi.
Tapi juga dari sisi regulasi sendiri.
Yang tadi itu mengenai liberalisasi tanpa posnya disiapkan.
Yang kedua, OJK itu mengeluarkan undang-undang mengenai laku pandai.
Bukan undang-undang, aturan mengenai laku pandai.
Nah, yang tadinya pos itu relatif memonopoli.
By default layanan dan pembayaran di suburban dan rural area.
Itu dengan masuknya Laku Pandai.

POP, yang namanya Alfamart, Indomart.
Semua bisa menjadi agennya.
Lalu bagaimana PT Pos sendiri strategi untuk catch up terhadap hal-hal tersebut, Pak?
Nggak ada jalan lain memang.
Ya sudah, kita harus membangun di atas network yang dimiliki Indo ini.
Anak-anak yang lebih agile.
Anak-anak yang lebih.
Lebih. Oke, ini ada tiga anak perusahaan saat ini yang sudah berjalan di bawah PT Pos Indonesia.
Dari tiga anak perusahaan tersebut.
Dari mulai properti, logistik dan juga Wasantara Net.
Wasantara Net itu dibangun dulu sebagai ISP provider pertama di Indonesia.
Sebelum Telkom dan yang lain-lain itu menjadi penyedia jasa layanan internet.
Mana ketiga perusahaan ini yang paling menopang tubuh PT Pos?
Sampai 2 tahun yang lalu, tiga-tiganya emes.
Tiga-tiganya menjadi beban.
Jadi ini harus diperbaiki dulu ya.
Jadi transformasi atau perbaikan yang dilakukan.
Itu justru malah sekarang di belakangan ini menghasilkan sesuatu yang nampak di anak nih.
Anak yang kayak BWN itu.
BWN yang selama sejak dilahirkan sampai tahun kemarin belum menghasilkan apa-apa.
Tahun ini, tahun 2018 maksud saya.
Itu malah sudah sangat profitable.
kemudian equity juga positif
Untuk profitnya sendiri, catatan saya yang saya dapat ini dari tim kami.
Laba untuk tahun 2018 ini diperkirakan turun begitu Pak target.
begitu target awal empat ratus miliar
Tapi ternyata realisasinya hanya sekitar 130 miliar.
Apakah itu termasuk surplus atau sudah laba bersih atau defisit?
Sebenarnya begini, sangat challenging.
Kenapa sangat jauh begitu?
Kalau kita melihat bahwa kita tahu ke mana letter itu.
Bisnis surat itu ke mana kita tahu.
Karena dia akan kemakan oleh teknologi.
Kemudian yang kedua, infrastruktur yang dibangun pos itu infrastruktur surat.
Sementara sekarang yang mengalami pertumbuhan adalah parcel.
Parcel kita tumbuh, paket itu mengalami pertumbuhan signifikan.
Tetapi di sini ada dilema. Paket itu ada dua macam.
Paket yang komersial dengan paket yang PSO.
Yang paket yang PSO itu mengalami pertumbuhan juga sama cepatnya itu.
Nah, ini yang menjadi masalah buat kita.
Targetnya untuk tahun 2019 bagaimana, Pak?
Kalau bicara angka, berapa angka yang ditargetkan untuk menjadi profit?
PT Pos di tahun ini?
Kemarin 130 miliar. Isunya adalah bagaimana kita range ada 270 miliar berarti dari target.
Kira-kira begini, kita ini berusaha untuk.
Singkat saja Pak, mohon maaf waktu kita terbatas.
Oke, jadi surviving di dalam game ini adalah hanya sekedar kita untuk tidak rugi.
Itu sebenarnya sebuah prestasi.
Karena lihat jasa keuangan kita decline, letter decline.
Yang tumbuh adalah paket atau parcel.
Dalam infrastruktur surat.
Tapi yang kita lakukan sekarang dengan membesarkan anak.
Kita berharap bahwa anak inilah yang akan meng-carry induk nantinya.
Nah, jadi kalau kita ngomong profit.
Seandainya kita bisa lebih baik dari tahun ini.
Itu prestasi besar buat pos.
Oke, jadi paling tidak bisa di atas 130 miliar dolar rupiah maksud saya.
Terima kasih Bapak Gilarsi Wahyu Setiono.
Ini kita sama-sama berharap agar PT Pos Indonesia yang kita.
Kenang.
Sama-sama dengan surat menyurat.
Bisa tetap bangkit di tengah era digitalisasi.
Juga kompetisi yang tinggi di antara pesaing-pesaing.
Dan juga PT Pos, Pak Pos begitu, kotak pos tidak hanya tinggal menjadi pajangan saja.
Tapi tetap menjadi barang yang selalu ada.
Sudah 272 tahun umur PT Pos Indonesia. 273.

Baik, terima kasih Aldi.